Timnas U16 menargetkan menjadi juara dalam laga Piala AFF U16.
Yang digelar di Gresik dan Sidoarjo pada 29 Juli mendatang.
Pelatih Fahri Husain saat ini tengah melatih penyelesaian akhir anak didiknya.
Agar tidak kesulitan mencetak gol.
Jelang Piala AFF U16 yang akan digelar di Sidoarjo dan Gresik, Jawa Timur pada 29 Juli mendatang.
Tim nasional Indonesia terus melakukan persiapan di tahap akhir.
Pelatih Fahri Husaini terus memperbaiki sentuhan-sentuhan akhir pencipta gol para anak didiknya.
Yang sebelumnya masih tampak jauh dari sempurna.
Tak hanya penajaman taktik dan strategi, pelatih juga memberikan pendekatan secara mental ke para pemain.
Agar penuh semangat bertanding di kandang sendiri.
Meski ajang AFF U16 2018 hanya sebagai pemanasan menuju Piala AFC.
Dan sebagai penyisihan Piala Dunia.
U17 2019, tim nasional U16 tetap menargetkan menjadi juara sebagai pengganti kekalahan timnas U19 sebelumnya.
Sempurna tentu agak sulit ya, tapi paling tidak beberapa kelemahan yang kerap terjadi selama ini.
Bisa kami coba tutupi di sisa waktu latihan yang ada ini.
Kemudian finishing kami juga berusaha untuk memperbaiki.
Karena dari beberapa kali pertemuan ada beberapa peluang yang terbuang sia-sia.
Dengan target itu, para
Pemain mengaku siap memenangkan dan menjadi juara di gelaran AFF U16 2018 besok. Udah siap. Karena kita disiapin ini untuk taktik, mental, gitu. Udah ya? Iya. Ini main di Liga sendiri ada beban nggak sih dari untuk
Adi sendiri? Ya kalau beban sih ada sebenarnya. Tapi ya lawan adalah beban itu aja. Dalam laga penyisihan Piala AFF U16.
Pada 29 Juli nanti,
Tim nasional U16 Indonesia akan melawan.
Sejumlah tim nasional dalam grup A.
Yakni dari Vietnam, Myanmar, Kamboja, dan Timor Leste.